Lo tahu kagak? Gua udah duluan beli kaos dari Ani.
Ulu ulu, ini tak ada apa rame-rame, Tis? Pak.
Mereka semua lagi kerja, Mi. Nggak bisa datang. Ya udah tuh.
Pada nggak bisa, Pak. Pada sibuk kerja. Uluh uluh, kumaha ieu atuh? Iya, tanya Potati dulu ya, Pak. Ya.
Pak, kalau mau makan siang, ya udah masakin lauk. Iya. Yo pergi dulu ya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lu dari tadi duduk kagak jajan, Mot? Kagak. Gue mau nungguin Bang Harun di sini.
Mau ngajak main catur. Lu parahin aja ke rumahnya sono. Dia kagak tiap hari mampir ke sini. Jadi ceritanya gue diusir nih. Gua kagak ngusir, tapi yang duduk di sini cuma buat orang yang mau jajan doang.
Istri kamu jadi rujakan sama istri saya enggak? Tadi gua udah nelfon dia, katanya disuruh bikin kue sama.
Iya, dia lupa. Kemarin ada pesanan kue. Nah, sore ini mau diambil, makanya jadi buru-buru.
Kenapa, Tis? Kasihan Iyo, Jak. Dia udah nyiapin rujak, ngulek bumbu, motong buah. Tapi yang diundangnya nggak ada semua.
Biar gue aja, Tis, yang makan rujaknya.
Emang kamu suka rujak?
Suka dong. Gue juga suka.
Daripada nggak ada yang makan.
Yaudah tuh, hayu.
Bang.
oh pulangnya jam berapa

Berangkat.
kenapa kau diem seperti itu kok telepon lah dia
Ani. Ani. Ani pergi.
Kerja, Bang. Pulangnya jam berapa? Lah mana lah.
Aku tahu, Bang. Kau telepon lah dia.
Kau tak punya nomor telepon dia?
Punya. Kenapa kau diam seperti itu? Kau teleponlah dia.
Saya kagak berani nelpon.
Dari rumah Ani.
Cuma orangnya kagak ada.
Oh, kirain mau beli kaos.
Soalnya tadi Bang Salim ngomongnya mau beli kaos sama Ani.
Yang udah mateng.
Keluarin dari oven ya.
Terus masukin yang ini.
Makasih banyak ya.
Emak apa Potati?
Potati lagi sibuk ya?
Kok gak jadi dateng?
Abis bantuin emak bikin kue.
Tapi bentar lagi beres kok.
Duduk dulu, Teh Iyo.
Kamu sudah lapar apa belum?
Kita aja yuk yang makan.
Kita simpen dulu ya.
Gua cuma mau nanya.
Emang lo benar mau beli kaos dari Ani?
Lo tahu kagak?
Gua udah duluan beli kaos dari Ani. Ulu ulu.
Masuk. Bang Harun. Assalamualaikum. Bang Harun. Assalamualaikum. Bang Harun. Bur! Cang hijau. Plak toplak toplak. WAP. Bur! Cang hijau. Plak toplak toplak. WAP. Nia.
Mau makan apa?
Bubur kacang hijau ya?
Kita makan ketoprak aja ya.
Bang, ketoprak satu.
Oke. Duduk dulu.
Bikin bumbu rujaknya.
Tapi enak ya.
Namanya teh atuh.
Ya. Eh, ada Nia.
Alia mau ketoprak juga?
Aku mau beli bubur kacang hijau aja.
Oh. Bang, beli bubur kacang hijaunya satu.
Oke, siap. Tunggu ya.
Gak mau, Nia mau berkat.
Loh, tadi katanya mau makan ketoprak.
Orang, ya. Gak mau, dia mau bubur kacang hijau.
Kita ngerujak dulu yuk. Tadi Mbak Yo ngajak ngerujak.
Kenapa toh, Mbak?
Kayak biasanya Mbak Surti bilang oke.
Jadi nggak ngerujaknya?
Pipi, udah dihabisin rujaknya.
ya abisin trus
jangan proses banget
Sampai jumpa.
bang back kebuak